Keluarga Pegi tak puas dengan penetapan tersangka Pegi oleh penyidik Polda Jabar.
Keluarga menilai ada kejanggalan di penetapan tersangka Pegi.
Kuasa hukum tersangka Pegi Setiawan alias Perong berencana mengajukan pra-peradilan.
Kuasa hukum menilai penangkapan Pegi memiliki banyak kejanggalan.
Keluarga berencana mengajukan pra-peradilan demi mendapatkan keadilan bagi Pegi sekeluarga.
Menurut keluarga, Pegi bukanlah pria yang tinggal Desa Banjarwangunan seperti yang disangkakan oleh Polda Jawa Barat.
pada proses sebelum delapan tahun yang lalu karena terjadi salah tangkap
Jadi harusnya kembali lagi kalau memang mau tidak usah mengikuti apa alurnya.
Usai rilis kasus pembunuhan Vina dan Eki,
Dua orang tersangka yang sebelumnya masuk dalam daftar pencarian orang DPO.
Dhani dan Andi statusnya digugurkan oleh pihak kepolisian.
Polisi menyebut keterangan tersangka terkait 3 DPO.
Dari hasil pendalaman kasus, polisi menyebut
Tersangka bernama Andi dan Dani.
Hanyalah karangan dari tersangka yang telah ditangkap. Tersangka semua bukan 11.
Penghilangan dua DPO ini kemudian dipertanyakan oleh kuasa hukum keluarga almarhum Vina.
Tadi ada statement dua DPO dihilangkan.
Apakah iya di dalam BAP itu kan sudah jelas peranan masing-masing dari dua orang itu juga.
Berarti Pak Jokowi harus turun ini, Bapak Presiden harus turun nih.
Ini nggak bisa, ini perkara harus dihilangkan begitu aja.
Kami nggak mau, karena kami tidak mendapatkan jawaban yang jelas dari Polda Jabar.
Polda Jawa Barat merilis tersangka baru.
Peggy Setiawan alias Perong.
Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Ia diduga sebagai otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon pada